Kembali di CNN Indonesia Newscast, kapal selam Nanggala 402 dinyatakan tenggelam sore tadi.
Tim gabungan dibantu Singapura, Amerika, Australia, India akan mencari berupaya mengevakuasi.
Harapan masih digantungkan bahwa awak kapal bisa selamat.
Kepala Staf Angkatan Laut sore tadi dalam konferensi pers sempat menyampaikan beberapa kemungkinan penyebab kapal tenggelam.
Apa kemungkinan terburuk yang bisa terjadi sekarang?
Bagaimana cara yang paling memungkinkan untuk mengangkat kapal ini?
Malam ini sudah bergabung melalui telepon adalah Wisnu Wardana,
Pakar Kelautan Institut Teknologi 10 November ITS Surabaya.
Pak Wisnu, selamat malam.
Pak Wisnu, selamat malam. Terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast.
Pak Wisnu, publik belum secara jelas ini sekarang mendapat gambaran.
Mengapa sulit menemukan kapal selam ini sekalipun sekarang sudah didukung peralatan yang canggih, Pak Wisnu?
Berikan kami penjelasan.
Iya, itu menunjukkan bahwa ada daerah-daerah tersembunyi.
Artinya yang nyelempit di Palung di Bali itu.
Karena kalau kapal ini posisinya di palung, nyelempit di antara karang-karang.
Ya susah memang kita mencari itu.
Makanya dari situasi itu kita harus.
Kita harus membayangkan, Mbak ya.
Palung itu, dasar laut itu tidak seperti lapangan bola begitu yang rata begitu.
Dia punya gunung-gunung, punya lembah, punya sungai, juga persis seperti itu konturnya itu.
Nah, sekarang yang namanya Nanggala ini nyelempit di antara palung-palung itu.
Bayangkan kalau itu di sonar ya.
Kemudian sonar itu berjalan ke sana kemari.
Daerah tersebut. Ya bisa jadi karena.
Kadang-kadang ya nggak kelihatan juga.
Kalau misalnya dikatakan ada benda magnetik besar yang ditemukan.
Apakah itu bisa menjadi pertanda?
Ya bisa juga diselidiki.
Tapi apakah itu sudah dipastikan kapal selam?
Belum tentu juga.
Bisa juga kapal-kapal kuno yang kandas-kandas.
Atau yang karam-karam itu juga bisa juga.
Ya harus dipastikan juga.
Pak Wisnu, ada beberapa serpihan sudah dipastikan.
Kasal Yudo Margono sudah mengatakan ini bukan ledakan tapi ada retakan.
Kalau misalnya sudah ada retakan, saya membaca beberapa tulisan Anda.
Apakah betul kapal ini sudah mencapai tahap maksimal tekanannya berarti?
Iya, betul. Betul sekali itu.
Karena kapal itu dulu pada tahun
1980 ya.
Nanggala itu didesain maksimum hanya mampu tenggelam 300 meter.
Meter pada saat itu.
Nah, dengan berjalannya usia itu yang sekarang 40 tahun yang dialami oleh Nanggala.
Maka kemampuan ketenggelaman ini bisa saya perkirakan turun.
Hanya menjadi sekitar 200 meter saja.
Nah, kenyataannya kemudian bahwa Nanggala ini kita ketahui berada pada titik 800 meter.
Berarti kapal Nanggala ini yang seharusnya maksimum kedalaman 200.
Atau hidrostatic pressure-nya hanya 20 bar itu.
Sekarang dipaksa untuk menurun atau mengatakan.
Hidrostatic pressure sebesar 80 bar.
Nah, itu Anda bisa bayangkan bahwa kapal selam itu seperti dikompres.
Ditekan dengan hydrostatic force.
Yang besarnya sekitar 4 kali dari keadaan maksimum yang dia dirancang desain.
Pak Wisnu.
Selain dengan adanya palung dan lain sebagainya.
Tapi kalau misalnya dilihat dari sisi karakteristik perairan.
Apalagi sebenarnya yang menjadi kendala terbesar pencarian saat ini, Pak Wisnu?
Kalau saya melihat loh, wong itu bantuan sudah banyak datang kan.
Teknologi juga sudah banyak mutakhir.
Pasti ada sesuatu yang membuat dia itu sulit untuk.
Temukan. Kemungkinan.
Terbesar yang Anda lihat adalah berada terhalangi palung itu.
Saya kira begitu.
Jadi dia berada pada situasi di mana dia nyelempit.
Nyelempit di antara seabed, di antara palung-palung itu.
Nah, itulah yang membuat dia itu menjadi sulit sekali ditemukan.
Dengan alat alat ROV juga menurut Anda juga agak akan sulit?
Ya sama saja loh.
Yang sekarang bantuan ada itu.
Ada ROV, ada kapal selam kecil, ada macam-macam di situ sudah.
Saya kira mereka juga sudah melakukan itu.
Mereka sudah melakukan ROV dan lain untuk melancarkan sonar, echo sounder, dan lain-lain.
Pak Wisnu, dari beberapa kecelakaan yang terjadi di dunia yang berkaitan dengan kapal selam,
Kita ketahui sebagian besar di antaranya adalah.
Hanya ada kalau tidak salah ada satu yang tidak menimbulkan tidak begitu besar korban jiwanya.
Tapi itu pun kedalamannya hanya 1,7 km pada saat itu.
Bagaimana dengan yang sekarang?
Kalau Anda melihat hitung hitungan secara teknis.
Ya, kalau saya melihat secara teknis,
Kapal seperti tadi saya bilang bahwa kapal selam ini.
Kemampuannya hanya 200.
Kemudian sekarang dipaksa.
Hidup dipaksa mampu mengatasi tekanan hidrostatik pada kedalaman 800 meter.
Ya kalau menurut perhitungan teknis saya tidak mungkin itu.
Pasti.
Kita bicara teknis ya.
Iya, kalau saya bicara teknis itu tidak mungkin.
Struktur dalam kapal selam yang kedap itu.
Baru itu akan rusak, pecah, retak, dan seterusnya.
Dan itu indikasinya sudah kita lihat di sini.
Bahwa mesin mati.
Karena diterjang dengan air dengan tekanan setinggi itu.
Mesinnya mati, komunikasi mati.
Terus ada tumpahan minyak dan barang-barang milik kru.
Yang terlepas ke udara.
Ya karena pressure hull-nya susah.
Pressure rusak sehingga.
Barang-barang atau alat-alat.
Minyak milik kru itu semuanya keluar.
Dan menyembul di permukaan.
Tapi memang tidak banyak gitu.
Serpihannya baru ditemukan beberapa.
Jadi kalau misalnya bisa dikatakan.
Apakah menurut Anda
Hitungan secara teknis sekali lagi.
Kapal ini masih bisa ditemukan dalam keadaan utuh?
Dan kalau misalnya bisa ditemukan dalam keadaan utuh.
Apakah memungkinkan untuk diangkat?
Dengan kedalaman 850 meter itu?
Tadi kan sudah saya katakan, Mbak.
Bahwa kapal ini didesain sekarang itu.
Tidak lebih dari 200 meter.
Dan sekarang pada posisi 800 meter.
Berarti kapal ini diperkes.
Iya.
Kekuatan yang jauh lebih besar.
Dari kemampuan dia bertahan.
Dan itu akan mengakibatkan kapal itu retak.
Retak itu artinya bahwa hydrostatic force itu.
Menerjang masuk ke dalam pressure hull.
Yang ada manusia di situ.
Ada tangki dan seterusnya.
Baik, Pak Wisnu Wardana.
Tentu saja kita masih berharap.
Dan semuanya juga masih berharap.
Dan sekarang operasinya adalah evakuasi.
Dan operasinya juga penyelamatan.
kita akan mencari penyelamatan
Pak Wisnu sekali lagi.
Tapi terima kasih sudah memberikan analisa.
Secara teknis yang cukup lengkap untuk kami.
Terima kasih banyak Pak Wisnuwardana.
Sudah bergabung malam hari ini.
CNN Indonesia Newscast.
Tetap bersama kami.